Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Tetap meresmikan proyek pembangunan Masjid At-Tabayun.
Di kawasan Taman Villa Meruya.
Kembangan, Jakarta Barat, meski menuai tentangan.
Dari sejumlah warga, Anies bahkan.
Melakukan sholat Jumat bersama sejumlah warga.
Di lokasi pembangunan masjid.
Gubernur Anies menjelaskan bahwa.
Pembangunan Masjid At-Tabayun yang rencananya
Akan dibangun di kawasan ruang terbuka hijau itu.
Sudah memiliki izin dan tidak melanggar.
Peraturan yang berlaku.
Jadi ini bukan.
Selera, ini bukan.
Objektif berdasarkan pada.
Ketentuan. Dan apabila.
Keputusan yang dibuat oleh.
Pemerintah tidak disetujui.
PTUN. Jadi ini.
Sebelumnya pada Jumat pagi,
Sejumlah warga melakukan unjuk rasa.
Memprotes pembangunan Masjid At-Tabayun.
Warga merasa pembangunan masjid di lahan terbuka hijau.
Di permukiman mereka.
Menyalahi aturan. Warga mengaku telah.
Menyiapkan lahan lain, namun tidak mendapat.
Tanggapan pemerintah. Rencananya.
Masjid At-Tabayun akan dibangun di atas.
Lahan terbuka hijau seluas
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Lahan terbuka hijau itu berada di tengah.
Komplek perumahan Taman Villa Meruya.
Kembangan, Jakarta Barat.